Agung mengabulkan permohonan gugatan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018 yang melarang mantan narapidana kasus korupsi mencalonkan diri sebagai anggota legislatif. Dengan putusan ini, maka para mantan napi korupsi
Boleh nyaleg lagi. Mantan koruptor mendapat lampu hijau dari Mahkamah Agung untuk mencalonkan diri sebagai anggota legislatif. Kepada Detik.com, juru bicara Mahkamah Agung Suhadi menyebut
Peraturan KPU dinyatakan bertentangan dengan undang-undang. Permohonan itu diputus pada Kamis 13 September 2018 lalu oleh Majelis Hakim yang terdiri dari tiga hakim agung, yakni Irfan Fakhrudin, Yodi Martono, dan Supandi. Dengan putusan itu, PKPU bertentangan dengan pasal 240 ayat 1 huruf G Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu dan putusan MK. Aturan KPU soal larangan eks-koruptor nyaleg tertuang dalam Peraturan KPU atau PKPU Nomor 20 Tahun 2018 tentang pencalonan anggota DPR, DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten atau Kota. Larangan itu tertuang dalam pasal 7 ayat 1 huruf H. Sebelumnya, eks terpidana korupsi seperti M. Taufik dan Wa Ode Nugraha menggugat aturan KPU yang melarang eks-koruptor nyaleg di pemilu 2019 ke Mahkamah Agung. Di sisi lain, putusan MA tersebut tidak berlaku otomatis. Hal itu didasari peraturan MA nomor 1 tahun 2011 tentang hak uji materil sebagaimana dikutip.
Dari detik.com. Dari bunyi pasal tersebut, KPU diberi waktu 90 hari oleh MA untuk memikirkan apakah melaksanakan putusan itu atau tidak. Dengan demikian, penetapan daftar calon tetap caleg yang tinggal 5 hari lagi kurang dari 90 hari sejak putusan MA. Artinya, jika KPU tak melaksanakan putusan itu hingga 20 September mendatang, PKPU tetap berlaku dan caleg eks koruptor tetap tak bisa nyaleg di pemilu 2019. Sulitnya memberantas korupsi yang melanda negeri.
Ini masih jadi pekerjaan besar bagi kita semua, larangan mantan napi korupsi untuk ikut berlaga dalam
Mantan napi korupsi tidak bisa lagi menampilkan wajahnya dalam layar demokrasi kita. Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ferry.
Sari, Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas dan juga pegiat anti korupsi. Terima kasih Bang Ferry sudah datang. Udah Ferry saya panggilnya ya. Kemudian ada Bang Yupen Hadi, Ketua Lembaga Advokasi DPD Gerindra DKI Jakarta yang juga kuasa hukum dari Muhammad Taufik. Terima kasih Bang Yupen sudah datang. Saya mau tanya
Yupen dulu nih. Ya. Jadi seberapa, ya kalau saya tanya happy apa enggak, pasti happy lah ya. Tapi Anda lihat ini sudah memenuhi rasa keadilan masyarakat, rasa keadilan hukum, rasa keadilan bagi demokrasi. Ya, makasih Mas Budi. Norma ini adalah norma yang seperti mayat hidup sebetulnya. Sudah pernah dimatikan, hidup lagi, matikan, hidup lagi. Nah, kalau ditanya happy, Iya. Walking dead berarti ya? Kalau ditanya happy, sebetulnya kita awalnya sebel. Kenapa kok norma ini hidup kembali? Dan kali ini dalam bentuk PKPU. Nah, kemudian kan kita lakukan beberapa upaya hukum, kita lapor ke Bawaslu. Begitu PKPU itu diundangkan segala macam. Nah, dan putusan Bawaslu itu memenangkan kita. Bawaslu mengerjakan tugasnya dengan sangat baik karena dia mengambil referensi dari undang-undang. Undang-Undang Nomor 7 pasal 240 menyatakan bahwa cukup mempublish ke publik.
Syarat itu kemudian terpenuhi. Hanya kan kita terganjal dengan PKPU. Nah, hari ini Mahkamah Agung sudah mengeluarkan lagi dan kita anggap oke, good banget ini penegakan hukum yang sudah benar, sejalan dengan sebelumnya putusan beberapa kali Mahkamah Konstitusi menganulir tentang napi. Benarnya secara norma hukum saja putusan Mahkamah Konstitusi.
Undang-undang pemilu atau secara prinsip value keadilan dan hak asasi manusia ini memang betul-betul sesuai dan beriringan dengan itu, Bang Yupan? Yang saya fahami, spirit teman-teman KPU ini dilandasi oleh spirit moral bahwa kita coba melakukan anti korupsi dengan
Baik. Gitu. Hanya saya bingung juga satu sisi, apakah spirit moral itu bertentangan dengan konstitusi? Karena pada kenyataannya konstitusi kita membolehkan. Nah, mana yang lebih tinggi misalnya? Apakah spirit moral yang
bahasa warung kopinya itu pengujian di makamah agung
Nggak boleh terjadi.
Jangankan putusan, pengujian saja tidak boleh.
Karena? Karena memang undang-undangnya sedang diuji.
Di Mahkamah Konstitusi, yaitu Undang-Undang Pemilu.
PKPU ini kan landasannya.
Meskipun halnya katanya kata Menko.
Dua hal yang berbeda katanya.
Dalam fokus pengujiannya gitu.
Jadi pasal 55 itu.
Jadi nggak bukan.
Meskipun tidak berkaitan langsung.
Karena begini logikanya. Prinsipnya kenapa, Bang?
Mahkamah Konstitusi itu.
Kadang tafsirnya melebar.
Dari yang diminta kemudian ke mana-mana ya.
Oleh karena itu.
Kesepakatan pembuat undang-undang dalam hal ini.
Dan tentu saja dengan.
Mahkamah Agung dan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menghentikan itu.
Tradisinya itu dihentikan.
Tapi khusus untuk koruptor ini.
Mahkamah Agung berubah.
Melanggar peraturan pasal 55.
Nah, Mas Yupen ini paham betul.
Sesuatu yang dijalankan.
Maka putusan itu harus dianggap.
Batal demi hukum.
Tidak pernah dianggap pernah ada.
Putusan itu dianggap tidak pernah ada.
Artinya putusan Mahkamah Agung.
Dalam rangka pengujian.
Harus dianggap tidak pernah ada.
Karena melanggar undang-undang pasal 55 itu.
Nah, kalaupun masih banyak yang.
Berkeras hati untuk menerapkan.
Putusan Mahkamah Agung ini.
Pihak-pihak tidak bisa.
Untuk menerapkan putusan ini.
Ketika itu juga.
Karena berdasarkan pasal 8 ayat 2.
Peraturan Mahkamah Agung.
Putusan Mahkamah Agung itu.
Sifatnya tidak.
Karena prosesnya sudah jalan.
Bisa untuk sementara waktu.
Terus menjalankan proses.
Yang sudah digunakan.
Mempertimbangkan putusan Mahkamah Agung.
Nah, putusan ini dapat.
Berlaku dengan sendirinya 90 hari.
Jadi ada 3 bulan.
Waktunya bagi KPU.
Untuk menerapkan putusan ini.
Masih boleh dicoret.
Para caleg ini ya.
Yang menjadi pertimbangan penting.
Bagi KPU adalah soal.
Seluruh partai termasuk.
Pak M. Taufik. Bang Yupen ya.
Bang Yupen, Gerindra.
Orang hukum paham.
Fakta integritas itu kan.
Perjanjian antara pihak.
Mengikat nggak tuh?
Namanya fakta sumservanda.
Mengikat pihak-pihak yang berjanji.
Berdasarkan azas ini.
Berdasarkan fakta integritas.
Bisa mengembalikan calon calon itu.
Kemarin kan sudah berjanji.
Ini kan hukum yang mengikat kita berdua.
KPU dan partai partai politik.
Sekarang kami kembalikan.
Karena ada perjanjian.
Logikanya harus dipakai tiga tiganya.
Atau salah satu pun bisa membatalkan.
Salah satu bisa.
Salah satu bisa, tiga-tiganya bisa.
Anda terima nggak logika ini?
Tapi dijawabnya lebih asik.
Kami akan segera kembali.
Ada tiga logika yang dipakai oleh
Ferry Amsari yang intinya adalah.
Putusan Mahkamah Agung yang membolehkan.
Ex napi korupsi bisa mencalekan diri lagi.
Itu ternyata bisa saja tidak terjadi.
Jadi Mas Yupen tidak boleh bahagia dulu.
Anda terima logika?
Logika pertama, kedua, dan ketiga.
Sebenarnya memang kami tidak bahagia.
Dalam pengertian yang happy banget gitu ya.
Bahwa semua masalah sudah selesai.
Untuk tidak melaksanakan.
Putusan Mahkamah Agung itu.
Tidak secara eksplisit mereka menyampaikan.
Tapi kita tahu beberapa hari terakhir ini kan muncul.
Perma nomor 1 tahun 2011 misalnya.
Bahwa ada kewenangan untuk.
Menilai selama 90 hari.
Nah, ini pertanyaan kedua Pak Ferry tadi.
Saya pikir begini logikanya.
Saya mau kembali dulu ke pertanyaan yang pertama.
Apakah putusan Mahkamah Agung ini
Sah atau cacat hukum.
Aturannya menyatakan bahwa.
Sepanjang undang-undang induknya.
Judicial review itu tidak bisa dilakukan.
Nah, kalau ini kan peristiwanya cukup nyata ya pada waktu itu.
Ada situasi deadlock, Budi, waktu itu.
Ada putusan Bawaslu yang.
Menurut undang-undangnya wajib dilaksanakan.
Sama-sama kuat lah gitu ya.
Yang satu katanya menunggu judicial review.
Ada situasi deadlock, ada.
Konflik hukum yang mungkin tidak akan terurai.
Nah, pada saat itu MK.
Itu Mahkamah Agung.
Toh pasal yang sedang diuji di Mahkamah Agung.
Itu adalah tentang.
Jubir MK. Jubir MK. Tapi yang saya pakai itu Undang-Undang MK.
Mana yang kuat, undang-undang MK atau jubirnya?
Kita bicara peristiwanya dulu.
Itu secara resmi merepresentasikan kelembagaan MK sendiri ya?
Artinya kan artinya ada kelompok-kelompok, ada institusi penegak hukum yang.
Concern juga dengan situasi deadlock ini.
Jadi MK-nya melanggar hukum juga dong, Bang Ferry ya?
Nggak ada masalah.
Nah, kita tahu kemudian konfliknya meruncing.
Setelah putusan Pak Taufik keluar.
Setelah lewat 3 hari mereka tidak laksanakan, kita lapor DKPP, kita lapor Polda, bahkan kita lapor ke mana-mana.
Kemudian ada tripartit.
Kita ingat dalam tripartit.
Ada DKPP, ada Bawaslu, ada KPU, dan mereka juga.
Salah satu konklusinya adalah.
Meminta MA untuk segera.
Mencarikan jalan keluar.
oke jadi logika pertama sudah berhasil mencapai tiga partit dan mereka juga salah satu konklusinya adalah meminta ma untuk segera mencarikan jalan keluar

semua pihak sepakat
Deadlock hukum yang luar biasa.
Artinya hukum itu kan mencari jalan keluar, Budi.
Kalau tidak ada.
Maka harus segera dicarikan.
Nah, kemudian MA dalam hal ini.
Saya berpandangan bahwa putusan Mahkamah Agung.
Penuh, sempurna, sah, dan wajib dilaksanakan.
Itu logika yang pertama.
Yang kedua mengenai.
Nomor 1 tahun 2011 saya pikir.
Inilah yang disebut dengan akal-akalan.
Yang kita fahami.
Bawaslu pernah sekali melakukan.
Dosa. Kalau dosa membuat PKPU itu kita anggap sebagai dosa.
Karena mereka sama sekali tidak berwenang, Bud.
Mereka tidak berwenang untuk membuat norma.
Yang bertentangan dengan norma di atasnya.
Nah, katakanlah itu kita skip.
Tapi satu, yang pertama mereka.
Putusan Bawaslu itu.
KPU. Mereka abaikan.
Nah, yang kedua, ketika
Mereka kemudian mencoba Mengabaikan. mengabaikan lagi.
Bersembunyi di balik pasal 8.
Perma nomor 1 2011, saya kira itu.
Sudah bukan lagi dosa. Itu bukan.
Kesalahan hukum lagi. Tapi itu adalah bentuk.
Penghinaan terhadap lembaga yudikatif. Sebelum masuk.
Ke poin ketiga, fakta integritas.
Logika tadi semua happy kok, semua bukan.
Semua happy, semua menyetujui.
Memutuskan secara cepat. Jadi begini.
Di dalam hukum itu.
Jadi norma yang mengikat.
Bukan pernyataan individual.
Misalnya jubir MK.
Atau kesepakatan tripartit.
Mahkamah Agung bertindak.
Tapi norma undang-undangnya itu.
Pasal 55 Undang-Undang MK masih melarang.
Itu clear tuh. Clear. Jadi artinya.
Mahkamah Agung tidak boleh menguji.
Nah, pertanyaan timbul sekarang.
Beliau kan bertanya, ini kan semua pihak.
Inginnya MA memutuskan.
Nah, caranya sudah ditentukan.
Oleh proses hukum.
Menimbulkan masalah praktik.
Ujikan saja ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi pasal 55-nya diuji.
Tapi kan tidak ada, tidak ada.
Tapi kalau semua orang sudah sepakat.
Gentleman agreement di antara semua.
Stakeholder itu tidak bisa membuat.
Putusan ini jadi halal.
Kita ini kan negara hukum.
Bunyi pasalnya 55 itu sudah jelas.
Maunya Mahkamah Agung, ya patuhilah.
Prosesnya. Kalau memang.
Bermasalah pasal 55-nya uji.
Pasal 55. Kalau tidak diuji.
Pasal 55 itu sudah masih.
Berlaku. Semua orang.
Tiga lembaga itu termasuk.
Pihak-pihak terkait ya, Gerindra.
Yang lainnya harus menghormati ini.
Termasuk Mahkamah Agung.
Karena undang-undang ini harus.
Dijalankan oleh Mahkamah Agung.
Begitu wajib berhenti, ya berhenti.
Nah, begitu kemudian rambu-rambu.
Wajib itu ditabrak oleh Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung melakukan pelanggaran.
Mahkamah Agung kan bilang. Siapa yang berhak menindak?
Siapa yang berhak menjadi polisi?
Atau wasitnya bahwa Mahkamah Agung kamu salah.
Ya, undang-undang itu sendiri mengatakan begitu.
Polisinya MK mengatakan.
Silakan Mahkamah Agung.
Melalui putusannya. Jadi hakim itu bicara.
Melalui putusannya, bukan melalui.
Jubirnya ya. Jadi kalau jubirnya.
Bilang ini silahkan ke MA.
Undang-undang berkata lain.
Menurut Anda kenapa jubir bilang begitu?
Tahu juga saya kenapa. Mungkin belum.
Baca pasal 55 ya.
Pasal 55 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Tentang akal-akalan tadi. Ini
Bukan akal-akalan ya, Bawaslu.
Dalam amarnya itu bunyinya begini.
Bertentangan dengan undang-undang.
Yang satu-satunya boleh mengatakan.
Peraturan di bawah undang-undang.
Bertentangan dengan undang-undang.
Adalah Mahkamah Agung.
Nah, Bawaslu tidak berwenang.
Kembali lagi ceritanya.
Sesuatu yang dilaksanakan bukan.
Harus dianggap tidak pernah ada.
Jadi begini, Ferry Amsari itu punya mahasiswa.
Karena Ferry Amsari tidak masuk.
Yang masuk guru SMA.
Guru SMA menilai muridnya.
Ferry Amsari, benar penilaiannya itu.
Tetapi tidak memiliki.
Walaupun diberi nilai A mahasiswa saya.
Dia tidak sah.
Karena diberikan oleh orang yang tidak berwenang.
Dalam konteks ini?
Dalam konteks ini Bawaslu.
Mahkamah Agung menjalankan yang bukan.
Kewenangannya. Tidak sah.
Tidak sah meskipun.
Oke, oke. Kalau mengenai yang terakhir.
Fakta integritas ini juga salah satu ganjalan.
Gocekan terakhir dari Ferry Amsari.
Fakta integritas ini.
Sebetulnya ini sudah tuntas ya.
Menandatangani, betul juga bahwa.
Fakta integritas itu ada.
Di dalam PKPU.
Tapi kalau kita lihat hari ini misalnya.
Fakta integritas itu kan konsensual.
Antara KPU dan.
Ini kemudian tetap mengajukan.
Katakanlah nakal misalnya.
Katakanlah nakal, mereka tetap mengajukan.
Tapi ada alasan mereka mengajukan.
Termasuk juga Gerindra DKI.
Alasan awalnya adalah.
Dari awal mereka sudah menduga bahwa.
Ini ada yang nggak benar dengan PKPU nya.
Oh, jadi untuk memenuhi syarat saja gitu?
Di ini kan segala macam gitu.
Pak Taufik juga tanda tangan fakta.
Jadi hanya prosedural bagi Gerindra DKI dan Pak Taufik.

Yang menarik adalah begini.
Kalau ada orang berpandangan.
Fakta integritas itu seharusnya dituruti.
Bukan Pak Taufiknya.
Karena Pak Taufiknya diajukan oleh Partai Gerindra.
Nah, dalam hal ini.
Putusan di Bawaslu misalnya. Saya
Saya juga ingin menyatakan bahwa.
Sengketa tentang Bawaslu berwenang atau tidak berwenang itu sudah selesai.
Karena sebetulnya Bawaslu itu kan.
Yang diujinya adalah.
Berita acara verifikasi, bukan normanya.
Nah, jadi saya anggap sudah selesai.
Yang menarik sekarang, Mas.
Yang menarik itu adalah apakah KPU.
Akan patuh atau tidak dengan.
Itu yang akan kita jawab. Apa ya?
Apa bacaan bayangan Anda ke depan?
Meskipun tadi untuk urusan.
Fakta integritas yaitu prosedural.
Kemudian kalau mau dihukum jangan hukum Bang Taufik dong.
PKPU dengan caranya menghukum partai itu.
Kembalikan para calon itu.
Kita kan sudah berjanji nih.
Tolong partai-partai yang kandidat kandidat.
Yang bermasalah ini Anda coret.
Kalau tidak, tidak sesuai dengan perjanjian kita.
Jadi jangan hukum Pak Taufiknya memang.
Hukum partainya untuk mencoret sendiri.
Apa yang akan terjadi jika
KPU memakai logika.
Yang tadi tiga logika utama.
Saya tanya satu hal, Mas.
Fakta integritas diduga dari awal.
Itu akan bermasalah.
PKPU-nya. Nah, hari ini sudah terang benderang.
Bahwa ternyata memang itu salah.
Normanya nggak benar. Nah, sekarang kita balikin.
Fakta integritasnya salah maksud Anda?
Tapi begini, fakta integritas itu kan tidak pakai PKPU.
Fakta integritas itu kan kesepakatan bersama.
Fakta integritas itu Seberapa mengikat?
Dalam PKPU 20.
seberapa mengikat sih bang
Seberapa mengikat harus Itu wajib.
Fakta integritas itu dibunyikan.
Ini kan penyelundupan, Mas.
Mereka yang awalnya mengatur itu di batang tubuh.
Berubah menjadi pasal 4 ayat 3.
Maksudnya fakta integritas yang salah.
Atau ada caranya?
Jadi logikanya gini, logikanya gini. Setelah kita pelajari ya.
PKPU yang awalnya diajukan oleh.
Itu terbunyi secara tegas di dalam pasalnya.
Di dalam syarat bahwa syaratnya tidak boleh.
Kemudian kan direvisi oleh Menkumham.
Nah, di dalam revisinya itu berubah.
Jadi syarat pencalonan bahwa partai nggak boleh mengajukan.
Nah, kemudian kalau mereka ngajukan.
Mereka harus tanda tangan fakta integritas. Jadi artinya apa itu?
jadi artinya apa itu
Artinya ini akal-akalan nih.
Akal-akalan lagi. Ini akal-akalan PKPU dari awal. Cara mereka mensiasati.
Tapi partai yang sedang berakal-akalan.
Terhadap peraturan dan kepentingan.
Para pemilih. Karena begini.
Harus diingat bahwa.
PKPU ini melarang tiga jenis.
Tidak hanya korupsi yang dilarang.
Tapi juga pelaku pelecehan.
Seksual terhadap anak.
Dan bandar narkoba.
Jadi kalau partai mau tegas.
Bilang saja partai membolehkan.
Tidak hanya koruptor.
Tapi juga pelaku pelecehan terhadap anak.
Jenis kejahatan ini kan.
Bisa berulang ulang ya.
Oleh karena itu, demi kemaslahatan pemilih.
Yang nantinya menerima kekuasaan.
Tidak mengulangi perbuatan.
Atau menggunakan kekuasaannya.
Jadi ada kepentingan di balik itu ya.
Yang lebih luas. Jadi akal-akalan.
Menurut saya begini.
Gerindra ini kan banyak orang jago ya.
Partai yang lain banyak orang jago-jago.
Fokusnya orang itu saja.
Karena yang menjadi fokus juga yang.
Tidak hanya tiga hal itu, kita juga.
Larangannya harus nggak boleh overdurasi.
Saya mau tanya langsung kepada Bang Yupen.
Apa yang akan terjadi?
Dalam bayangan Anda.
Apa langkah hukum perspektif Anda?
Sebagai kuasa hukum Bang Taufik.
Salah satu orang yang menggugat.
Jika KPU menjalankan tiga logika.
Yang diungkapkan Bang Ferry tadi.
Yang dilakukan oleh.
Seharusnya dia menjalankan pemilu.
Dengan berasas pada luber dan jurdil.
Tidak ada di situ disebutkan.
Di luar dari luber dan jurdil.
Nggak ada yang integritas pro anti korupsi.
Nggak ada. Luber dan jurdil saja.
Nah, kemudian yang kedua.
Yang harus mereka pahami adalah.
Mereka harus membuat norma.
Yang tidak bertentangan dengan undang-undangnya.
Oke, kita akui ada spirit anti korupsi.
Tidak ada satupun.
Partai yang menyatakan tidak anti korupsi.
Nah, hanya kemudian jangan diatur di PKPU dong.
Dan menurut Anda nggak nyambung?
Antara spirit anti korupsi dengan PKPU itu.
Nggak nyambung sama sekali.
Dan itu kan melanggar kewenangan, Mas.
Dan KPU itu bukannya tidak diingatkan.
Sudah diingatkan berkali-kali.
Oke lah ada spirit misalnya.
Ya silakan saja mereka merumuskan kemudian ke DPRD.
Apa yang akan rusak?
Apa yang akan terganggu jika KPU mengabaikan?
Apa yang diputuskan oleh.
Nah, ini yang paling menarik sebetulnya.
Katakanlah Pak Taufik dan yang lain-lain itu.
Sehingga di DCT nanti tidak masuk di.
Di DCT di tanggal 20 kan 2 hari lagi.
Pada saat itu saya berkeyakinan satu hal.
Bahwa KPU selain memaksakan kehendaknya.
Dia sudah melakukan pelecehan terhadap dua institusi penegakan hukum.
Dua lembaga yudikatif.
Yang satu adalah Bawaslu.
Yang kedua adalah Mahkamah Agung.
Pelecehan itu. Pelecehan. Keras sekali. Pelecehan, bahasanya pelecehan.
Mewakili Pak Taufik melaporkan KPU.
Karena tidak melaksanakan.
Putusan itu dalam jangka waktu 3 hari.
Saya lapor DKPP dan segala macam yang memungkinkan.
Nah, ketika dia
Tidak melaksanakan juga dengan akal-akalan ini.
Sementara yang kita fahami.
Melakukan seperti mungkin katakanlah melanggar.
Yang disampaikan oleh Mas Ferry tadi.
Tapi itu adalah untuk menjadi solusi.
Mengatasi krisis sebetulnya.
Nah, kalau sudah datang.
Ngatasin krisis, nggak dihargain juga.
Saya udah nggak paham tuh.
Krisis itu kan di perspektifnya.
KPU merasa tidak ada krisis apa apa.
Apanya yang kritis, krisis begitu ya.
Nah, kalau KPU kemudian.
Sementara waktu putusan Mahkamah Agung.
Ya boleh saja.
Wong peraturan Mahkamah Agung sendiri yang mengatur demikian.
Masa kemudian KPU mematuhi Tambahkan begini.
Mematuhi undang-undang MK.
Dianggap melakukan pelecehan, tidak benar begitu ya.
Jadi PKPU punya landasan hukum.
Yang dibolehkan oleh Perma.
KPU juga punya landasan hukum.
Yaitu pasal 55 Undang-Undang MK 24 2003 ya undang-undangnya.
Lalu kenapa kemudian?
Apalagi sudah ada.
Fakta integritas yang

KPU dan partai politik.
Mestinya kan partai yang dipertanyakan nih.
Sudah tanda tangan malah tidak mau patuh.
Jadi secara politik dan secara hukum ini aman.
Bagi KPU.
Bagi saya aman ya.
Tidak ada satu bunyi pasal pun yang mengatakan.
KPU sedang mengabaikan putusan Mahkamah Agung.
Oke, 20 detik dari Anda terakhir.
Katakanlah misalnya KPU tidak melakukan itu.
Apa yang akan terjadi?
Para korban akan terus melakukan gugatan gugatan.
Laporan segala macam.
Konflik akan terus berkepanjangan.
Dan akan bermuara di MK.
Apa yang akan dilakukan oleh MK?
Dia akan membuat putusan yang sejalan dengan.
Norma yang sudah dia terbitkan.
Nah, dalam hal itu apa yang terjadi? Bayangan saya adalah.
Konflik tidak pernah usai dalam pileg kita.
Tanpa dasar hukum.
Kita akan lihat 20 September nanti.
Apakah logikanya Mas Yupen yang dipakai atau logikanya Ferry Amsari?
Yang dipakai oleh KPU.
kita akan lihat nanti perkembangannya
Kita akan duduk lagi di sini membahas bagaimana hasil.
Terima kasih Mas Ferry, terima kasih Mas Cipet atas perbincangan.
Kami akan segera kembali usaha jeda berikut ini, tetap di layar pemilu.